Informasi selanjutnya, Panitia Asian Para Games 2018 siap untuk menggelar upacara pembukaan pada tanggal 6 Oktober nanti di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Beberapa permasalahan terkait kesiapan venue yakin dapat teratasi tepat pada waktunya.
Kurang dari 3 minggu jelang pembukaan ASEAN Para Games 2018, persiapan terus dilakukan oleh Panitia Pelaksana ASEAN Para Games atau INAPGOC.
Upacara pembukaan ASEAN Para Games 2018 rencananya akan dimeriahkan oleh sekitar 1.000 orang penampil, di mana 40 orang di antaranya adalah penyandang disabilitas.
Konsep acara mengambil pesan dan nilai kemanusiaan serta keberagaman bangsa Indonesia yang menjadi satu kesatuan.
Kompetisi utama kita adalah dengan Guangzhou dan Incheon, yaitu ASEAN Para Games sebelumnya.
Kita berusaha semaksimal mungkin agar kita bisa memberikan layanan yang lebih baik lagi.
Bisa tercatat sebagai ASEAN Para Games yang terbaik yang pernah ada.
Tentunya kami mengedepankan kreativitas.
Nah, ini yang akan menjadi ide dari acara pembukaan.
Pada saat pembukaan nanti kita akan menyajikan pagelaran dan aksi-aksi yang insya Allah akan sangat menarik dan membuat kita jadi lebih pintar.
Hal lain yang menjadi perhatian adalah penambahan fasilitas seperti akses dan toilet portable khusus bagi penyandang disabilitas di venue pertandingan.
Dari 19 venue yang akan digunakan, 11 di antaranya berada di luar kompleks GBK yang nantinya juga digunakan untuk kepentingan komersial lainnya.
Konsekuensinya, penambahan fasilitas tersebut harus dilakukan dengan jadwal yang sangat ketat.
Di Sentul itu kita dikasih waktu 7 jam untuk setting, termasuk untuk loading, karena ada kegiatan yang lain.
Nah, ini kita siasati dan ya artinya kita dekatkan dulu setelah jadi dari pabrikasi kita dekatkan.
Baru 7 jam itu kita lakukan setting, kita pelajari dulu bagaimana perencanaannya, yang penting mateng. Saya yakin pada saat pelaksanaan pasti oke.
Diikuti oleh sekitar 2.800 atlet penyandang disabilitas dari 43 negara, ASEAN Para Games tahun 2018 di Jakarta merupakan ASEAN Para Games terbesar.
Bila dibandingkan dengan dua Asian Para Games sebelumnya di Guangzhou dan Incheon.